Ke informasi lain, Sekjen Partai Persatuan Pembangunan Arsul Sani mengatakan dukungan untuk Presiden Jokowi sebagai calon presiden 2019 belum harga mati.
P3 membuka kemungkinan mengusung calon lain selain Jokowi.
Arsul Sani menambahkan hingga kini P3 masih mengusung Joko Widodo sebagai calon presiden 2019.
Namun dalam perkembangannya dukungan ini bukan harga mati, sebab dalam politik tidak ada harga mati.
Arsul pun mengapresiasi wacana pembentukan poros baru dalam Bursa Capres 2019 di luar Prabowo dan Joko Widodo.
Menurutnya peluang poros baru sangat terbuka dan harus didorong.
Artinya itu kan sesuatu yang terbuka, tetapi sekali lagi kemudian pembicaraan di situ adalah menyangkut cawapresnya.
Sebab kalau capresnya itu posisi P3 sudah jelas.
Kalau cawapres kan memang P3 belum pasang harga mati atau tidak pasang harga mati sampai sekarang.
Sejumlah elit partai politik menganggap wacana pembentukan poros ketiga dalam Pilpres 2019 adalah hal yang wajar dalam demokrasi.
Politisi Partai Golkar Bambang Soesatyo menilai pembentukan poros ketiga bisa saja terjadi dalam Pilpres nanti.
Meski begitu, ia memastikan Partai Golkar akan tetap mengusung Joko Widodo untuk maju dalam Pilpres 2019.
Wakil Ketua Umum Demokrat Nur Hayati Assegaf menilai munculnya poros baru.
Dalam Pilpres akan menambah keseruan dalam Pilpres.
Sebelumnya, PKS melemparkan wacana pembentukan poros ketiga di luar Joko Widodo dan Prabowo.
PKS mendorong Partai Demokrat dengan PAN dan PKB mewujudkan poros baru ini.
Ya kalau sekarang ada partai-partai yang mencoba mengangkat bargaining position atau posisi tawar ya. Kalau ada wacana poros ketiga itu hal yang biasa-biasa saja.
Saya kira bukan hal yang luar biasa.
Memang di dalam masa tahun politik ini yang masih sangat dinamis, masih sangat cair.
Memang ini adalah sebuah proses demokrasi.
Saya kira masyarakat Indonesia semua bisa menerima.
Makin banyak calon, makin banyak pilihan.
Politiknya masih sangat dinamis menjelang Pilpres 2019.
Ada Sisi atau Nur Aspasya di gedung DPR.
Sisi soal poros ketiga ini hanya wacana yang diungkapkan begitu saja.
Atau justru sudah ada pembicaraan?
Akhirnya PKS berani angkat bicara soal ini.
Selamat sore, Putri.
Terkait ada kemunculan poros ketiga di samping memang saat ini.
Ada juga koalisi yang sudah dibangun untuk mendukung Jokowi dan juga Gerindra dan PKS.
Yang tentunya mengusung Prabowo.
Untuk Pilpres 2019 mendatang, ada tiga partai yang saat ini memang belum menentukan posisi mereka pada Pilpres 2019.
Yakni Demokrat, PKB, dan yang terakhir PAN.
Memang kalau dilihat saat ini kondisinya belum ada perbincangan yang cukup serius.
Tapi banyak sekali pihak-pihak yang mendorong agar poros ketiga ini terwujud.
Tadi terakhir Sekjen Demokrat Hinca Panjaitan juga mengatakan bahwa mereka sendiri cukup percaya diri untuk memajukan calon sendiri.
Berkiblat kepada Pilkada DKI Jakarta sendiri, mereka juga memajukan calon sendiri.
Dan tidak bergantung kepada calon yang harus diusung yang lain.
Tapi kendati demikian, kalau dilihat lagi jalannya poros ketiga ini tentu tidak berlangsung mulus begitu saja.
Karena di dalam komponen poros ketiga atau partai yang diakini belum melakukan sikap begitu, memberikan sikap.
Ada PKB yang kemarin-kemarin sudah secara gamblang juga mengatakan.
Muhaimin maksud saya yang mengatakan siap dipinang oleh Presiden Joko Widodo untuk menjadi calon pasangannya di Pilpres 2019 mendatang.
Namun hal ini jika terjadi, jika memang benar begitu.
Jokowi akan mengajak PKB ke gerbong sebelumnya.
Maka dipastikan bahwa akan ada hanya Demokrat dan juga PAN.
Tapi kalau kita lihat ini belum mencukupi ambang batas.
Ada pun opsi yang muncul lagi yang baru.
Jika hal ini terjadi ialah opsi Partai Poros Islam.
Karena melihat adanya hal ini.
Maka akan ada prediksi terbaru begitu P3 atau PKS juga akan bergabung dengan Partai Poros Islam ini.
Adanya opsi poros Islam di samping poros ketiga yang muncul ini.
Tadi terakhir Wakil Ketua Umum Demokrat juga mengatakan.
Mereka sendiri kurang apresiasi atau kurang setuju dengan adanya muncul poros Islam ini.
Karena mengganggu kemajemukan di Indonesia.
Tapi kalau kita lihat poros-poros yang muncul ini memang masih cair sekali.
Masih dinamis sekali.
Dan ini masih dilihat bagaimana ke depannya.
Karena terakhir kalau mengacu ke survei terakhir dari Poltracking itu sendiri.
Agus Yudhoyono yang saat ini masih digemborkan begitu ya.
Untuk menjadi calon dari Demokrat sendiri ini.
Elektabilitasnya cukup tinggi.
Tapi jika menjadi pendamping dari Joko Widodo.
Dan bukan menjadi calon presiden.
Tapi kendati demikian masih dilihat dinamika politik sendiri.
Untuk di beberapa partai ini masih sangat cair menuju Pilpres 2019 ini.
Baik, terima kasih.
Nora Spasia masih sangat-sangat cair dan begitu menarik.